Destinasi wisata ini pun berlokasi 10 menit dari pusat kota Ubud.
Gimana kita menikmati pertandingan itu.
Di mana program-program yang memang dikehendaki oleh Kementerian PUPR.